Rabu pagi, meski sejumlah jalan di Surabaya, Jawa Timur mulai tampak lengang,
Namun pasar tradisional masih terlihat ramai.
Di pasar tradisional Wonokromo, Genteng, Pabean, dan Pasar Pucang Surabaya misalnya,
Warga ramai, terutama untuk membeli sayuran dan tanaman obat keluarga atau toga.
Sayuran memang komoditas yang waktu simpannya singkat.
Sehingga banyak ibu rumah tangga atau pemilik usaha kuliner tetap harus ke pasar untuk membeli sayuran segar.
Ya, kebutuhan sehari-harinya, Mbak.
Terus habis gitu kita kan habis megang uang ya cuci tangan, ya apa gitu nanti di.
Terus saya sampai bawa tisu basah ini.
Takutnya apa gitu loh.
Tadi kalau setiap hari nggak ke pasar ya kebutuhan sehari-harinya makan ya cuma orang tua.
Tapi nggak ke pasar kan nggak ada di rumah gitu loh.
Sementara itu, para pedagang pun menyatakan tidak ada perubahan transaksi yang signifikan.
Terutama komoditas beras.
Sebagai bahan pokok. Kios tetap ramai dikunjungi pembeli.
Meski komoditas beras bisa di stok, masih banyak warga yang membeli eceran.
Pedagang juga mengingatkan pembeli agar tidak memborong sehingga stok dan harga tetap stabil.
Kalau pasar sih masih stabil, cuman ya namanya pelanggan juga kan ada yang jaga-jaga stok.
Jadi kadang belinya bisa dua kali lipat.
Dari biasanya mungkin satu sak jadi dua sak. Ya.
Ya kalau bisa itu belinya seperlunya.
Aja, jangan sampai panik.
Kalau itu kan barangnya kalau semakin habis itu malah bikin harga melambung.
Dalam kegiatan transaksi jual beli, jarak di antara pembeli juga terlihat masih rapat.
Meski ditetapkan sebagai zona merah dalam peta darurat bencana COVID-19 Jawa Timur.
Dan ada himbauan penutupan tempat hiburan malam, warung kopi, pelarangan Car Free Day,
Dan beragam kegiatan dengan kerumunan.
Pemerintah Kota Surabaya tidak menutup pasar.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.